Kembali bersama kami di Kompas Petang, Saudara. Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka angkat bicara.
Soal pernyataan Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto yang meragukan ucapan Gibran atas rencana pertemuan Presiden Jokowi.
Dan Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri.
Gibran menilai bahasa Hasto selalu meresahkan dan terus berpikiran negatif.
Gibran menyebut dirinya selalu berpikir positif, terutama soal silaturahmi pasca Pilpres.
Sebelumnya Hasto bilang dirinya meragukan harapan Gibran agar Jokowi dan Megawati bertemu.
Karena menurutnya beberapa kali partai dibohongi.
Hasto kan bahasanya selalu gitu ya, meresahkan. Tapi apakah kemungkinan keinginan Mas Aldi itu nanti bisa terwujud, Mas?
Ya kalau saya selalu berpikir positif.
Sekali lagi, yang namanya silaturahmi itu hal yang baik.
Kontestasi kompetisi sudah selesai.
Waktunya bermaaf-maafan, bergandengan tangan untuk ini memajukan Indonesia.
Kalau saya selalu berpikir positif.
Kalau teman-teman media tanya ke Pak Hasto.
Ya pasti tone-nya negatif terus.
Kalau saya berpikir positif, mungkin beliau-beliau sedang sibuk.
Ya nanti diatur lagi waktunya.